Meski masa mudik Idul Adha tidak seramai Idul Fitri, sejumlah ruas jalan di ibu kota Senin pagi terlihat lengang.
Lalu lintas di berbagai jalan protokol DKI tampak tidak seramai hari biasa.
Lalu lintas di sejumlah jalan di Jakarta hari Idul Adha Senin ini lengang.
Jumlah kendaraan bermotor roda 2, roda 4 yang melintas tidak seramai biasanya.
Lalu lintas di Jalan Kramat Raya, Salemba, Sudirman, Thamrin misalnya terlihat lengang.
Warga sangat senang melihat pemandangan jalan di Jakarta seperti ini.
Meskipun lalu lintas kendaraan tampak lengang, polisi tetap bersiaga.
Macet total. Biasanya arah ke Senen macet total itu dari pagi jam 7 sampai jam 9. TV sekalian, ya para pengguna jalan khususnya di DKI Jakarta. Ya, bisa Anda lihat sekalian di Jakarta hari ini.
Ini lengang, ya, tapi tidak berkemungkinan, ya kan, kita sebagai petugas.
Tetap melakukan tugas, melakukan penjagaan dan pengaturan lalu lintas.
Agar masyarakat untuk melintas di daerah protokol tetap waspada walaupun Jakarta lengang hari ini.